Ini dia es krim tumpah yang dijual di warung kaki lima di kawasan Permata Cibubur,
Kecamatan Cileungsi, Kabupaten Bogor, Jawa Barat. Disebut tumpah karena isiannya yang banyak sampai
Lumer saat disajikan. Yang istimewa, penjual menggabungkan es krim, es buah, dan es puter.
Dalam satu kemasan. Terlebih, topping buah yang digunakan cukup banyak dan berlimpah.
Mulai dari beragam jelly, kurma, parutan keju, serta es krim gelato.
Rasanya enak banget deh, seger, mantep, terus pas juga. Jadi tuh rasa es campur.
Teler itu bercampur lah jadi satu. Jadi rasanya enak.
Sejak Ramadan ini, pemilik warung mengaku banyak pelanggan yang datang karena penasaran.
Ingin mencoba menu ini setelah melihat unggahan di media sosial. Ini ada gabungan dari beberapa.
Cita rasa kuliner khas bulan puasa ya, ada es teler, es campur, es buah. Nah, kita kombinasiin di es krim.
Tumpah 88 ini. Jadi kuahnya ini kita pakai krim, pakai apa, creamer ya. Jadi bukan pakai
Santan gitu, Bang. Jadi rasanya lebih creamy. Es krim tumpah dengan beragam isian ini dibanderol mulai
Hingga Rp20.000 tergantung besaran porsi. Beralih ke Pandeglang, Banten, kue balok.
Khas Menes Pandeglang banyak diburu untuk berbuka puasa. Kudapan ini terbuat dari
Singkong yang dihaluskan kemudian ditumbuk dan dicetak di atas pelepah pinang dan disajikan di atas.
Daun pisang. Sebagai pelengkap diberi taburan bawang goreng dan serundeng. Salah satu pembuat kue.
Balok, Jumiah mengatakan ia tidak tahu pasti kenapa kue tersebut dinamai balok. Yang pasti
Ia merupakan keturunan ketiga yang hingga saat ini masih memproduksi kue balok. Singkong, Bu.
Bungkusnya dijual berapa, Bu Haji? 5.000. Tergantung itu.
Dalam sehari, Jumiah mampu menghabiskan 50 kg singkong.
Satu bungkus kue balok menes dijual dengan harga Rp5.000.
Tim Liputan CNN Indonesia.